Dalam reka ulang yang dilakukan Mapolres Kulon Progo pada Selasa sore 10 Mei terungkap.
Duel maut antara tersangka dengan suami dari pacarnya terjadi di belakang rumah korban pada Rabu malam 4 Mei.
Saat kejadian, korban Proyo, 39 tahun, memergoki tersangka tengah berduaan dengan istrinya di belakang rumah.
Korban yang cemburu kemudian terlibat cekcok dengan tersangka hingga berujung perkelahian.
Korban akhirnya tewas setelah terbentur pohon kelapa saat berkelahi.
Saat kepolisian Resort Kulon Progo merilis keterangan pada Selasa siang,
Tersangka SR mengaku menjalin asmara dengan istri korban sejak 3 bulan sebelumnya.
SR juga diketahui merupakan mantan kekasih istri korban.
Hari Minggu kemarin, jadi kejadian itu.
Terjadi hari Rabu, namun hari Minggu kami baru mendengar kisaran suara masyarakat.
Karena memang tidak ada laporan kepada polisi.
Hari Minggu kita melakukan penyelidikan.
Hasil gelar perkara tersebut bahwa SR kita tetapkan sebagai tersangka.
Di Sampang, Madura, Jawa Timur, seorang pria tewas dibunuh karena nekat melamar wanita
Yang belum resmi bercerai dengan sang suami.
Tersangka pembunuh adalah suami sah.
Pacar korban adalah pria berinisial ID.
Tahun, warga Desa Pandiangan, Kecamatan Robatal, Sampang.
Kapolres Sampang AKBP Arman menyatakan.
Pembunuhan bermula saat tersangka ID yang akan kembali bekerja ke Malaysia.
Memergoki korban bertemu dengan sang mertua.
Cemburu, sang istri yang sudah pisah ranjang bakal dilamar korban.
Tersangka nekat membacok korban pada Sabtu 7 Mei malam hari.
Korban sempat dirawat di rumah sakit.
Namun akhirnya meninggal dunia pada Minggu dini hari.
Dari tangan tersangka, polisi mengamankan sebilah celurit serta baju korban.
Akibat perbuatannya, tersangka terancam hukuman seumur hidup.